Dugaan pencatutan penyelenggara pemilu sebagai kader parpol.
Didasarkan pada pemeriksaan mandiri yang dilakukan anggota KPU di daerah.
Hasilnya ada 98 anggota KPUD yang tersebar di 22 provinsi.
Tercantum namanya sebagai kader partai politik di Sipol.
Ketua KPU mengatakan nama-nama yang bersangkutan melapor kepada KPU.
Karena tak pernah merasa menjadi anggota partai politik.
KPU telah memberikan temuan ini kepada verifikator administrasi.
Untuk selanjutnya dilakukan klarifikasi kepada parpol dan yang bersangkutan.
Jadi kalau KPU sifatnya administratif.
Kalau memang kemudian orang tersebut betul-betul menyatakan dirinya.
Bukan anggota partai politik, ya kita siapkan formulir untuk pernyataan yang bersangkutan.
Ada nama orang yang dicantumkan dalam daftar nama anggota partai politik.
Ternyata menyatakan dirinya bukan anggota partai politik tersebut.
Maka pada bagian itu kita nyatakan belum memenuhi syarat.
Dan nanti pada masa perbaikan diberikan kesempatan bagi partai politik.
Untuk menyampaikan perbaikannya.
Sementara Bawaslu menjadikan informasi ini sebagai data awal.
Untuk menelusuri kebenarannya.
Bawaslu mengkaji apakah ada kemungkinan pelanggaran administrasi atau pidana dalam kasus ini.
Tersebut. Sehingga kemudian sekarang kita lagi mendatanya.
Menelusuri informasi-informasi awal tersebut.
Untuk kemudian kami jadikan apakah ini temuan.
Ataukah kemudian nanti temuan ini masuk dalam pelanggaran administrasi.
Atau pelanggaran hukum lainnya atau pelanggaran pidana.
Ini masih dalam penelusuran informasi awal.
Dalam Peraturan KPU Nomor 4 Tahun 2020.
Penyelenggara pemilu tidak boleh tergabung dalam partai politik selama 5 tahun terakhir.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.